Ya, naik, Pak, sekitar 1 meteran.
Atau di pemerintah daerah itu terjadi gitu.
Karena kelihatannya memang lebih agak sempurna.
Dapat membuat para pelaku kejahatan terburuk dikembalikan ke dalam tahanan.